Hormati, marilah kita simak bersama.
Sambutan Presiden Republik Indonesia.
Yang saya hormati Ketua BPK Republik Indonesia.
Yang saya hormati para menteri Kabinet Indonesia Maju.
Yang saya hormati Gubernur Bank Indonesia.
Yang saya hormati para gubernur,
Para bupati, para wali kota yang hadir.
Hadirin yang saya hormati.
Pertama-tama saya ingin menyampaikan ucapan terima kasih.
Yang sebesar-besarnya kepada tim pengendali inflasi.
Baik di tingkat pusat maupun di daerah.
Serta para gubernur, para bupati, dan para wali kota.
Kita tahu inflasi sangat terkendali.
Di angka tiga.
Persen di Juli 2000.
Ini sebuah angka yang sangat baik sekali.
Kita bisa mengendalikan harga barang dan jasa.
Coba kalau kita bandingkan dengan negara lain.
Ini pertumbuhan ekonomi berapapun rekor.
Turki 47%.
Bapak Ibu bisa membayangkan 47%.
India 7,4.
Amerika 3,2.
Kita 3,08.
Jadi inflasi ini penting.
Percuma pertumbuhan kita.
Misalnya 5 tapi inflasinya 9.
Dan di negara mana pun.
Pengendalian inflasi itu.
Biasanya hanya dilakukan dari satu
Dari bank sentralnya.
Dari Bank Indonesia.
Dari situ dikendalikan.
Kenaikan suku bunga.
Lewat nilai tukar.
Tanya di negara mana pun.
Pasti memakai itu.
Ada kebijakan moneter.
Fiskal dan juga
ngecekkan di lapangan
Pengecekan di lapangan secara langsung.
Jadi kalau Bapak Ibu ada yang lulusan dari Harvard,
Yang namanya tim pengendali inflasi itu enggak ada.
Ini ilmu lapangan.
Karena lucu, Bapak Ibu bayangkan.
Mengendalikan inflasi dengan kenaikan suku bunga.
Kalau pasokannya tidak baik.
Stok tidak memiliki.
Ya pasti harga akan naik.
Moneter dengan kenaikan suku bunga.
Tapi distribusi barangnya terganggu.
Karena jalannya rusak semuanya.
Enggak ada artinya.
Jadi ini kombinasi.
Antara kebijakan moneter
Dan juga pengecekan di lapangan secara langsung.
Saya senang bahwa harga-harga yang saya pantau di pasar.
Dalam minggu ini saya cek di Pekalongan.
Cek lagi di Palu.
Semuanya pada posisi menurun, hanya satu.
Sekarang kita masih memiliki masalah.
Di urusan beras.
Saya sudah telepon ke Perdana Menteri Hun Sen.
Saya sudah ketemu kemarin Perdana Menteri Bangladesh.
Ketemu juga Perdana Menteri India.
Ya gimana, harga beras nggak naik?
Mereka semuanya enggak ekspor.
Pegang untuk keamanan dalam negerinya.
Sehingga perlu saya ingatkan,
Urusan beras tolong dilihat betul.
Ini kebutuhan pokok kita.
Dicek betul, ada kenaikan.
Memang saya lihat mungkin 5 sampai 6%.
Tapi tetap harus diwaspadai.
Yang biasanya itu 1,2 ini sudah.
Tadi saya tanya ke

Di gudang sudah ada 1,6 juta ton.
Betul Pak Dirut ya?
Artinya dari sisi stok kita memiliki.
Dan dalam perjalanan masih ada 400 ribu.
Ini dipakai untuk mengendalikan harga.
Dan juga perlu saya sampaikan.
Mulai awal September ini.
Akan distribusikan.
Secepatnya bantuan pangan beras.
Satu keluarga penerima manfaat.
Mendapatkan 10 kilo beras.
Ini juga seperti semi operasi pasar.
Setiap bulan akan keluar 210 ribu ton.
Setiap bulan selama 3 bulan.
September, Oktober, November akan terus.
Diberikan bantuan pangan berupa beras.
Kepada penerima manfaat sebesar 21,3 juta.
Penerima manfaat, besar sekali.
Tolong juga dicek, ini kan sudah menggerojok.
Beras ke masyarakat.
Kalau harganya masih naik,
Bapak Ibu juga saya minta Bulog.
Bapak Ibu Gubernur, Bupati, dan Wali Kota.
Juga bisa menggunakan anggarannya.
Untuk mengintervensi pasar.
Dan itulah kita harapkan.
Inflasi kita akan terkendali dengan baik.
Dan pelan-pelan akan turun-turun.
Karena tadi target dari Pak Menko.
Maupun Gubernur BI tahun depan.
Ini yang saya harapkan.
Jadi jangan sampai inflasi kita naik lagi.
Karena itu akan sangat memberatkan masyarakat.
Dan supaya kita tahu.
Akibat.
Diprediksi akan berlangsung hingga awal
Indeks harga beras FAO naik 129,7 di Juli.
Negara membatasi ekspor produk pangan.
Negara sekarang kencangin semuanya.
Daging, beras, minyak, jagung, gula, tepung, semuanya.
Untuk menyelamatkan rakyatnya masing-masing.
Sehingga sekali lagi saya meminta.
Utamanya pada bupati, gubernur.
Yang memiliki sawah.
Betul-betul perhatikan agar produktivitasnya bisa meningkat.
Karena kalau sudah pada posisi semua negara ngerem ekspornya,
Yang bisa menyelamatkan negara itu ya negara itu masing-masing.
Kita juga sama, kita masing-masing harus bekerja keras untuk menyelamatkan rakyat kita.
Karena minta bantuan atau mau bukan bantuan.
Mau membeli beras atau gandum atau dari negara lain yang sudah stop ekspornya.
sudah enggak bisa
Ya.
di negara lain
Dan inflasi beras di Indonesia di Juli kemarin memang benar 6,4%.
Saya selalu cek data di kertas.
Kalau naik pasti saya pergi ke daerah, saya cek di pasar, oh benar.
Berarti apa yang saya lakukan betul-betul saya.
Cross check data, cross check lapangan.
Saya minta juga seluruh anggota tim pengendali inflasi.
Baik pusat maupun daerah juga mengecek secara langsung seperti itu.
Ini yang masih 15 provinsi yang masih di atas nasional.
Meskipun sudah di bawah.
Ini saya bacakan, Maluku 4,2%, Jatim 4,1%, Kalbar 4%,
DIY 4%, Papua Barat 3,9%, NTT 3,8%.
Maluku Utara 3,7%, Kalsel 3,6%.
Sudah baik, tapi belum sesuai yang kita inginkan, terus tekan terus.
Sudah di bawah 5.
Kabupaten dan kota yang tertinggi.
Kabupaten Merauke 5,2, Manokwari 5%.
Timika 4,9, Luwuk 4,7.
Waingapu 4,5, Surabaya 4,4,
Pontianak 4,3, Ambon 4,3, Cirebon 4,1,
Banjarmasin 4%.
Ini yang perlu mendapatkan perhatian.
Meskipun sekali lagi saya tetap menyampaikan terima kasih.
Karena sudah di bawah 5.
Jadi dalam jangka pendek, integrasi data stok.
Neraca pangan daerah itu harus betul-betul dipegang.
Penting, ini data-data seperti ini penting diintegrasikan.
Sehingga pengambilan basis pengambilan keputusan itu betul-betul.
Ada pegangannya, yaitu data.
Koordinasi antar daerah, mana yang kelebihan, mana yang kurang.
Juga segera disambungkan sehingga saya titip jangan ego daerah itu dikedepankan.
Yang kurang suplai, disuplai oleh yang lebih, bayar juga, bayar bukan gratisan.
Oh, kurang supply.
Oh kurang, cari yang lebih mana, informasikan secara terbuka.
Sehingga kalau ini terjadi, integrasi data, integrasi lapangannya.
Jadi pasokan saya yakin akan semakin baik.
Cek terus ketersediaan stok, cek terus harga-harga pangan.
Awasi sistem dan jalur distribusi, awasi terus.
Kalau ada jalan yang rusak segera perbaiki.
Gubernur, segera perbaiki.
Bupati segera perbaiki.
Wali kota, karena memang tugas Bapak Ibu semuanya adalah itu.
Kalau rusak, kalau enggak mampu betul, angkat tangan betul, ngomong.
Cek lapangan, oh benar ya udah, memang APBD-nya berat, memang jalannya rusak betul.
Ada yang 15 tahun, ada yang 20 tahun, sudah rusak Pak ini Pak.
Karena sudah disiapkan dari Bu Menteri Keuangan berapa, Bu?
Sudah disiapkan dari Bu Menteri Keuangan 34 triliun.
Tapi terus jangan APBD-nya dipakai yang lain. Jalannya dibiarkan rusak.
Yang paling penting juga, tolong dicatat, tingkatkan cadangan pangan di daerah.
Jadi kalau terjadi apa-apa cepat, tidak harus kontak ke Jakarta.
Kita kirimnya juga memerlukan waktu.
Negara ini negara yang sangat besar. Di daerah itu harus bergerak terlebih dahulu.
Pak, tapi ini harus dibantu, Pak.
Sebelum satu bulan kami harus.
Oke, jangan baru langsung teriaknya ke pusat.
Harus ada cadangan pangan di daerah itu harus ada.
Dan segera koordinasi dan cari solusi jika ada masalah.
Seperti yang terjadi di Papua kemarin, kita cek memang tidak ada stok sama sekali.
Karena enggak ada.
Cadangan pangannya drop dari Jakarta, tapi kan itu tidak bisa seperti itu.
Harus daerah itu memiliki cadangan pangan sendiri dan tidak mahal, tidak mahal.
Apa yang memang itu perlu dibuat cadangan.
Cadangan beras, cadangan meskipun Bulog ada, cadangan sendiri enggak apa-apa.
Dagang sendiri titipkan di gudangnya Bulog juga nggak ada masalah.
Sehingga keputusan kebijakan itu ada di Bapak Ibu semuanya.
Gubernur, bupati, wali kota memutuskan sendiri.
Karena kalau Bulog itu keputusan ada di sini.
Dan optimalkan fiskal daerah untuk mengendalikan inflasi.
Sekali lagi, inflasi ini kunci. Kunci.
Pertumbuhan ekonomi kunci.
Dua hal ini penting sekali.
Semua negara sekarang ini konsentrasinya hanya di dua hal ini.
Konsentrasi di dua hal ini.
Untuk jangka panjang.
Saya minta untuk penguatan sarana prasarana pertanian, perkuat.
Kalau setiap tahun problem di inflasi selalu cabai.
Selalu cabai rawit, selalu cabai merah.
Ya itu yang diselesaikan.
Kalau daging ayam ya.
Bolak-balik setahun masa muncul masalah terus.
Di provinsi atau daerah.
Ada masalah cabai rawit.
Selalu ini setiap tahun.
Problem barang-barang ini.
Cabai rawit, cabai merah.
Yang namanya cabai rawit, cabai merah.
Ngajari rakyat untuk nanam juga mudah sekali.
Kenapa enggak dilakukan?
Mudah sekali juga.
Buat peternakan rakyat.
Mau narik investor silahkan.
Tapi saya sarankan sebaiknya memang.
Peternakan rakyat itu akan lebih cepat dan lebih murah.
Dalam kesempatan yang baik ini.
Sekali lagi saya ingin menyampaikan.
Ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Kepada tim pengendali inflasi.
Baik pusat dan daerah.
Gubernur, bupati, dan wali kota.
Yang sudah bersama-sama.
Dengan kita semuanya.
Dalam rangka mengendalikan inflasi.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.